Hari ini polisi akan menyerahkan tersangka kasus dugaan penodaan agama Basuki Cahayapurnama atau Ahok ke pihak kejaksaan.
Polisi akan mengantar Ahok dan juga barang bukti kasus ini ke jaksa penuntut umum sebagai pelimpahan tahap 2.
Kita segera bergabung ke Mabes Polri.
Dan sekarang kita saksikan suasana di Rumah Lembang, tempat pemenangan tim Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful Hidayat.
Dan inilah situasi di Rumah Lembang, tempat pemenangan tim Basuki Cahayapurnama dan juga Djarot Saiful Hidayat.
Sepertinya kampanye masih terus berjalan di rumah Lembang.
Dan saat ini masih dilakukan konferensi pers oleh tim pemenangan dari Ahok Djarot.
Karena memang sesuai dengan peraturan KPU, kasus yang menjerat pasangan nomor urut 2 untuk calon gubernur yaitu Basuki Tjahaja Purnama ini tidak langsung menggugurkan Bahwa P3 punya peranan yang sangat strategis. Karena apa? Karena calon kita ini sekarang sedang dihantam dengan isu-isu SARA. Oleh karena itulah P3 hadir untuk memberikan ruang ini. pencalonannya di Gubernur DKI Jakarta untuk periode.
Selanjutnya. Tahu bahwa Pak Ahok dan Pak Djarot, terutama Pak Ahok, ini adalah tokoh bangsa yang bisa diterima oleh semua kelompok, semua kalangan, semua agama.
Baik itu Islam, non-Islam, non-Muslim, dan semua kalangan profesional.
Nah, di sini membuktikan betapa besarnya tokoh kita ini, Pak Ahok dan Pak Djarot ini.
Saya kira di situlah P3 mengambil peran.
Dan ini sedang kita lakukan terus.
Dan alhamdulillah kehadiran P3 paling tidak bisa memberikan, menurunkan tensi.
Sejak dijadikan tersangka, memang elektabilitas dari beberapa hasil survei.
Mengatakan untuk elektabilitas pasangan nomor urut 2 yaitu Ahok Jarot ini memang terus menurun.
Namun pasangan nomor urut 2 ini.
Tidak menyurutkan kampanyenya karena masih terus berkampanye dan masih terus optimistis.
Bahkan pada saat setelah ditetapkan sebagai tersangka, Ahok masih optimistis.
Bahwa akan terjadi hanya satu putaran dan dimenangkan oleh pasangan nomor urut 2 Ahok dan Djarot.
Dan terlihat sendiri juga dari para supporter ataupun pendukung dari pasangan nomor urut 2 ini.
Juga masih terus memberikan dukungannya terhadap Ahok Jarot.
Terlihat seperti gambar yang Anda saksikan pada saat ini di rumah Lembang.
Di rumah tim pemenangan dari Ahok Jarot masih dihadiri oleh setidaknya puluhan pendukung pasangan nomor urut 2 Ahok Jarot.
Dan kekuatan besar ini akan menjadi bukti kemenangan pada tanggal 15 Februari.
Saya kira Bapak Ibu, ini sekilas beberapa hal yang saya jadikan.
Catatan untuk kita sampaikan dan kita renungkan bersama.
Mudah-mudahan ini bisa disampaikan kepada masyarakat luas.
Bahwa P3 hadir dalam rangka menegakkan Pancasila, menegakkan NKRI, dan menegakkan Bhinneka Tunggal Ika.
Keberagaman ini harus kita buktikan bahwa figur Pak Ahok dan Pak Djarot lah pemilik keberagaman di bangsa ini.
Dan saatnya kita sekarang kembali ke Bareskrim Mabes Polri.
Dugaan penodaan agama Basuki Cahayapurnama.
Atau Ahok sudah tiba dan langsung kita.
Segera bergabung ke Mabes Polri.
Belum tiba ternyata, maaf masih dalam.
Perjalanan menuju Barreskrim.
Mabes Polri dan seperti bisa.
Anda saksikan saat ini.
Persiapan juga masih terus dilakukan.
Untuk menyambut kedatangan.
Penistaan agama yang dilakukan oleh.
Basuki Cahayapurnama atau Ahok, dan tadi juga.
Pernyataan ataupun statement.
Dari Kadifumas Mabes Polri.
Boy Rafli Amar yang mengatakan jika tidak akan.
Berlangsung lama pertemuan di Mabes Polri ini.
Sebentar saja bertemu nanti dengan para.
Penyidik di Mabes Polri sebelum akhirnya.
Nanti bersama-sama menuju ke Jakarta.
Kejaksaan Agung untuk dilimpahkan.
Ke jaksa penuntut umum.
Selain juga Ahok nanti diserahkan ke sana.
Tim penyidik dari Barreskrim Polri juga.
Akan menyerahkan barang bukti.
Ke Kejaksaan Agung yang salah satu barang.
Buktinya adalah bukti rekaman dari.
Basuki Cahayapurnama di Pulau Seribu.
Dan saat ini informasi yang kami dapatkan.
Bahwa tersangka Ahok masih berada di
Jalan Sisingamangaraja.
Sehingga tentunya masih belum tiba juga.
Hingga pukul 9.20 waktu Indonesia Barat.
Padahal sebelumnya dijadwalkan Ahok akan.
Tiba di Bareskrim Mabes Polri pada pukul 9.

Dan saya mendapatkan kembali update.
Informasi terkini jika tersangka Ahok.
Sudah tiba di gerbang Mabes Polri dan.
Terlihat nampaknya juga persiapan untuk.
Kedatangan dari Basuki Cahayapurnama yang
Diinformasikan didampingi oleh 10 kuasa.
Hukumnya sudah akan tiba dalam waktu.
Jaksa Muda Tindak Pidana Umum Nur Rahmat menargetkan.
Jika kasus ini bisa dilimpahkan ke pengadilan dalam kurun waktu kurang dari 5 hari.
Dan juga dari pihak tersangka sendiri bahwa mengatakan jika memang diputuskan bersalah.
Basuki Cahayapurnama ataupun Ahok siap untuk banding.
Dan memang sejak diputuskan.
Sebagai tersangka, Ahok tidak pernah berencana untuk mengajukan pra-peradilan.
Kita masih terus menunggu kedatangan dari tersangka Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Dan dari informasi terkini yang saya dapatkan, Ahok sudah tiba di depan gerbang.
Mabes Polri.
Dan hanya menunggu waktu beberapa saat saja untuk tiba di Barreskrim Mabes Polri.
Dan diinformasikan kembali jika Ahok datang ke Mabes Polri ditemani oleh 10 kuasa hukumnya.
Kuasa hukum, dan nantinya di Mabes Polri ini akan ada pertemuan singkat.
Seperti yang disampaikan oleh Kadiv Humas Mabes Polri dengan tim penyidik.
Sebelum akhirnya nanti diserahkan langsung ke Kejaksaan Agung.
Berikut juga dengan barang bukti.
Dan informasi terkini, Ahok sudah masuk dan sudah berjalan kaki.
Nampaknya menuju Bareskrim Mabes Polri.
Memang sedikit mundur dari jadwal yang sudah direncanakan sebelumnya.
Yang diperkirakan akan tiba pada pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Ternyata hingga pukul 9.22 menit waktu Indonesia Barat.
Tersangka Basuki Cahayapurnama atau Ahok belum.
Juga tiba di Barreskrim Mabes Polri.
Setelah berkas perkara Ahok lengkap alias P21 dinyatakan oleh Kejaksaan Agung kemarin.
Ahok mengaku senang dan siap menjalani.
Sidang. Ahok juga telah siap melakukan banding.
Jika ia diputuskan bersalah dalam persidangan.
Kita masih terus melihat persiapan demi persiapan untuk.
Menyambut kedatangan dari Ahok di Bareskrim Mabes Polri.
Ahok sudah tiba di Bareskrim Mabes Polri.
Tersangka Basuki Cahayapurnama sudah tiba di Barreskrim Mabes Polri dan menurut keterangan dari Kadifumas Mabes Polri.
Boy Rafli Amar tidak akan memakan waktu lama di Mabes Polri.
Hanya akan berbincang sebentar dengan tim penyidik sebelum akhirnya nanti bersama-sama diserahkan ke Kejaksaan Agung.
Ahok sebagai tersangka dan juga barang bukti.
Breaking News CNN Indonesia akan kembali sesaat lagi.